Kawanan perampok modus gembos ban di Tasikmalaya diamankan polisi setelah sempat dihakimi massa karena kepergok merampok nasabah bank.
Sementara seorang siswa SD berusia 6 tahun melaporkan pelecehan seksual yang ia alami dan dilakukan oleh guru agamanya.
AA dan YM, warga kota Palembang, Sumatera Selatan, ditangkap polisi setelah sempat menjadi bulan-bulanan warga karena merampok nasabah bank.
Kejadian berawal ketika korban Henry Kurniawan, warga Kelurahan Cempaka, Kecamatan Cihideung, Tasikmalaya, baru mengambil uang dari Bank BCA di Jalan Haji Jenderal Mustafa, Tasikmalaya.
Sebelumnya pelaku sudah mengembosi ban mobil milik korban.
Di jalan, pelaku mencegat korban sambil memberitahu ban mobil korban kempes.
Saat korban mengganti ban mobil, pelaku mengambil tas korban yang baru diambil dari bank.
Namun aksi ini kepergok warga dan kedua pelaku sempat berusaha kabur.
Kedua pelaku akhirnya ditangkap warga dan jadi bulan-bulanan.
SP, remaja berusia 15 tahun ini harus berurusan dengan petugas Satuan Reserse Kriminal Polsek Tarogong Bandung.
Ia diduga memalak tiga siswa SMP di kawasan Pasar Kembar, Bandung.
Pelaku memalak ketiga korban yang baru pulang sekolah dengan bermodalkan sebatang kayu.
Karena gagal meminta uang dari korban, pelaku memukuli korban.
Pelaku yang baru meminum alkohol malah menggunting telinga salah satu korban.
Didampingi orang tua.
Serta Komisi Perlindungan Anak Indonesia, CN yang berusia 6 tahun melaporkan pelecehan seksual yang ia alami kepada polisi.
Pelajar kelas 1 ini diduga menjadi korban pelecehan seksual yang dilakukan oknum guru agama di sekolahnya.
Tragisnya lagi, tindakan asusila dilakukan oknum guru agama ini di musola sekolah.
Akibat kejadian ini, CN enggan bersekolah lagi hingga meminta dipindahkan karena ketakutan.
Sementara itu, oknum guru agama langsung dinonaktifkan dari sekolah.